Mereka nggak usah dikasih tahu, ntar mereka panik lagi.
Paling gue besok juga udah boleh pulang kok.
Boy, lo kenapa sih senyum, senyum, senyum, senyum?
Kayaknya sore ini lo seneng banget.
Ayo, tadi abis dijenguk siapa sih?
Eh, Kimi, akhirnya lo datang juga.
Udah gue tunggu dari.
Wah, lo berdua ternyata udah jadian ya?
Siapa yang nembak?
Lo yang nembak dia apa lo yang nembak dia?
Aduh, gue gak ngerti deh.
Wah, pasti hari Senin besok bakalan ada gosip heboh di sekolah. Hahaha.
Honey, thank you banget tadi.
oh ya bener bener
Aku cinta banget sama lu, Angin.
Makasih ya, Hantu.
Lucu deh Hani. Hani.
Thanks banget ya udah ngirimin Om Anwar buat kita.
Makasih ya, cinta deh sama Hani.
Iya, nanti kita semua pada patungan deh ganti uang tebusan dari lo.
Oke. An, untung aja Om Anwar cepet datang.
Masa gue digangguin sama germo-germo satu sel sama gitu.
Abisnya kita ketakutan gitu ya.
Kaki kita nggak bisa bergerak kan.
Tapi Hanku punya firasat.
Si Glacio udah ditemenin sama si Kimi ini.
Jadi gue udah bisa pulang dengan tenang deh.
Tapi tetap aja masih nggak mau ngaku.
Itu kan preman yang nangkep si Kimi.
Lo berdua, lepasin dia tuh anak.
Wah, gua ada akal nih buat ngerjain si Ani.
Gue cuma ngasih tahu ke lo.
Soal akal bulusnya si Yani.
Buat apa lu ngasih tahu soal si Ani?
Sini Bang, yuk.
Dengar dulu, Bang.
Salah satu cewek yang tadi dorong sama teman-teman abang.
Itu tuh ada cewek saya.
Makanya sekarang saya mau balas dendam sama si Hani.
Dan saya sekarang bakal bongkar semua rahasia dia ke bank.
Jadi mau lo apa?
Dengar dulu, Bang.
Ini linol nih, Han.
Lino jangan marah dong sama Hani.
Hani jangan marah dong sama Lino.
Lino datang ke sini kan.
ayo cepet kita ke depan lewat pintu samping
Nih, pegang, pegang.
Ya ampun, Hani.
Ini kan tali.
Kok lo punya tali sih?
Kali aja ada orang perlu diikat.
Sekarang jadi kepake kan talinya?
Ih, otaknya Hani kok horor banget sih. Apa?
Aduh, kok lama banget ya?
Jangan-jangan, jangan-jangan, jangan-jangan.
Waduh, si Hani nggak maafin Lino lagi.
Jangan kasar begini dong sama Lino.
Lu tuh nyebabin kita masuk penjara, tahu?
Hani, Hani.
nah sekarang kak sair

Aja bisa bergunahan.
Bener-bener cocok buat pembalasan dendam gue.
Lino, lu udah berkhianat sama gue.
Ih.
Kamu datang juga, Hani.
Woi, diam dulu dong.
Diem ya, diem ya.
Hani, Hani udah gak marah kan sama Lino?
Waktu itu tuh Lino nggak sengaja.
Sampai-sampai rencana Hani gagal.
Tapi Lino udah cari tuh si beruang gendut.
Gue denger pembicaraan si Hani dan teman-temannya.
Mereka ngebayar lo cuma buat nangkep cewek gendut itu doang kan?
Padahal dia tuh tahu.
Kalau di situ tuh ada rombongan Remo yang bakal nyerang dia.
Seharusnya lo minta bayaran ke dia 3 sampai 5 kali lipatnya.
Tapi lo masih untung.
Karena rombongan Rembo itu nggak mau buang waktu buat ngabisin lo.
Rombongan Rambo itu sebenarnya dari mana?
Mereka itu kakak-kakaknya cewek gendut itu.
Dan cewek gendut itu adalah adik bontot kesayangan mereka.
Kakak-kakaknya si gendut itu.
Sialan si Ani.
Bayaran gue terlalu kecil.
Tapi kerjaan gua sangat berbahaya.
Makanya mending sekarang lo tagih bayarannya.